Inilah Brazilian barbecue atau daging panggang ala Brasil.
Di Jakarta, kini ada beberapa restoran yang menyajikan kuliner khas satu ini.
Salah satunya berada di Senayan City, Jakarta Pusat.
Restoran barbecue ini menawarkan konsep all you can eat dengan pilihan daging yang beragam.
Selain itu, semua daging sapi di sini ialah daging sapi pilihan.
Yang sebelum diolah hanya mengonsumsi biji-bijian halus atau pakan khusus.
Sehingga daging dijamin lebih empuk dan juicy.
Kalau masakan Brazil itu, untuk dagingnya, pembakarannya tidak menyentuh api.
Atau kita bilang seperti kayak salamander sana.
Jadi antara api sama daging itu jaraknya sekitar 10 sentian gitu loh.
Nah, dari rasa tes daging itu, jadi berasa juicy-nya.
Selain bagian beef ham atau punuk, ada pula picanha atau prime top sirloin.
Di mana daging yang dimasak dengan kematangan medium well ini.
Diselimuti dengan lemak dari daging yang begitu.
Tujuh C.
Penyajiannya pun unik karena daging ditusuk di besi panjang atau skewer.
Nah, untuk mendapatkan cita rasa terbaik dari Brazilian barbecue ini,
Cara makannya di bagian bawah kan dagingnya.
Terus bagian atasnya kita kasih grill pineapple.
Makin lengkap nih pakai saus yang ini.
Nah, ini kalau udah dicampur gini rasanya.
Pecah banget di mulut.
Ada sekitar 11 variasi daging panggang tusuk dengan harga mulai dari Rp398.
Hingga Rp568.000 per orang untuk 90 menit waktu makan.
Jadi ini kita baru tahun lalu lah makan Brazilian barbecue.
Biasanya kan yang Japanese apa terus kemudian Korea ya.
Citra rasa Asia, asin banyak.
Tapi kalau di sini ada pedesnya.
Kemudian ada yang manis.
Terus kemudian juga ada yang unik lagi adalah jantung ayam itu.
Kita bergeser ke all you can eat Brazilian barbecue lainnya.
Berlokasi di Intiland Tower Sudirman, Jakarta Pusat.
Restoran ini menyajikan daging panggang dengan harga yang lebih terjangkau.
Meski demikian, variasi daging di sini tak kalah banyak.
Dengan cita rasa beragam mulai dari asin, manis, hingga pedas.
Semua daging dimasak dalam kombi oven dan akan di torch atau dibakar sebentar permukaannya.
Sebelum disajikan ke pengunjung.
Brazilian barbecue berbeda dengan konsep lainnya yang sama-sama barbecue.
Perbedaannya adalah kita serve dagingnya dipotong langsung.
Di setiap meja dan kita info juga kepada tamu apa yang sedang kita sajikan.
Restoran ini juga menawarkan konsep all you can eat bagi pengunjungnya.
Namun selama pandemi ini, waktu makan hanya 60 menit saja.
Jika datang ke sini, pengunjung akan langsung disuguhkan aneka varian daging secara bergiliran.
Mulai dari ayam tanpa tulang atau boneless chicken.
Lanjut sirloin, dan terakhir ada beef belly.
Ada pula iga dengan rasa manis pedas yang nikmat jika dimakan langsung dengan tangan seperti ini.
Selain itu, yang khas dari sajian Brazilian barbecue adalah sajian nanas panggangnya.
Nanas lezat yang dipanggang dengan kayu manis ini dijamin melengkapi pengalaman kuliner ala Brasil yang satu ini.
Apalagi nanas juga dikenal bermanfaat untuk menurunkan kadar kolesterol.
Nabila Putri, Windri Hawadis, Jakarta.